Kau ingin sembuh, serahkan darah suci itu kepada kami.
Cepat serahkan Lawung Seta. Semoga mereka belum menemukan botol itu. Segera menolong ibunda. Biar Paman Patiraga, biar aku yang menghadapinya. Aku khawatir.
semoga mereka belum menemukan botol itu
Ibunda sangat membutuhkan pertolongan ayahanda.
Tapi sebaiknya kamu harus berhati-hati.
Ilmu yang dimiliki oleh Patiraga itu sangat tinggi.
Sedikit saja ada kesalahan, maka itu sangat berbahaya untukmu.
Karena itulah, Ayahanda tidak lagi menggunakan ilmu membelah raga kembali.
Karena Ayahanda tahu dia bisa menirukan jurus apa saja dengan cepat.
Baik, Ayahanda. Aku berjanji.
Aku akan berhati-hati.
tidak ada di sini
Alhamdulillahirobbilalamin.
Rai Kian Santang baik-baik saja, Raka.
Lebih baik kita bantu Ayahanda.
Kian Santang, aku tidak akan segan-segan membunuhmu.
Aku sudah tidak punya utang budi padamu.
Memang kau sudah menolongku.
Tapi aku sudah membayarnya dengan ilmu karang.
aku sudah membayarnya dengan ilmu karang
Aku pun tidak akan segan-segan untuk menghentikanmu.
aku sudah tidak punya alih alih

Sebaiknya aku harus segera menolong Gusti Prabu.
Ayahanda.
Tolong bantu ayahanda untuk menolong ibunda kalian.
Dan juga Raka Amuk Marugul.
Sebelum terjadi sesuatu pada mereka.
Mari Ayahanda sebelum terlambat.
Kecil itu masuk ke sana. Ayo, ayo kita kejar dia.
Untung aku berhasil.
Mencuri makanan ini.
Aku harus.
Segera kembali ke gua.
Paman Lawung Seta sudah selesai bersemedi.
paman lawu seta sudah selesai bersemedi

paman lawu seta sudah selesai bersemedi
paman lawu seta sudah selesai bersemedi

Syukurlah.
Berangsur semakin membaik.
Semakin sering aku mengatur hawa murniku, maka tenaga dalamku akan kembali lagi.
Cepat serahkan darah suci itu pada kami.
Serahkan darah suci itu pada kami.
Kalau kau ingin sembuh, serahkan darah suci itu kepada kami. Cepat serahkan Lawung Seta.
Semoga mereka belum menemukan botol itu.
Aku harus mendapatkannya kembali.
Aku sangat ingin menjadi pendekar yang tidak tertandingi.
Dia mampu menahan seranganku.
Jurus apa yang digunakan?
Saat ini.
Jurus apa yang dia gunakan?
Gunakan.
Aku belum pernah melihat jurus seperti itu sebelumnya.
Benar, itu jurus-jurus yang aneh.
Aku juga baru melihatnya.
Sepertinya dia sudah mempelajari banyak jurus selama ini.
Aku kira anak itu sudah mati.
Ternyata anak itu mempelajari ilmu kanuragan.
Nah, lihat saja.
Meskipun 1000 jurus baru dia keluarkan.
Dia tidak akan bisa mengalahkan Ki Patiraga.
Ayahandanya saja tak mampu menandingi Ki Patiraga.
Datang hanya untuk mengantarkan nyawa. Dasar pencuri.
Aku
Jangan turutkan dendammu, Paman.
Itu tidak mungkin.
Tidak mungkin anak itu bisa bertahan melawan Ki Patiraga.
Kian Santang memang penuh kejutan.
Siapa yang akan menang di pertandingan ini?
Benar dugaanku.
Paman sudah selesai bersemedi.